Nongkrong di bar tidak akan terasa nikmat bila tidak ada yang melayani.
Para pekerja bar kadang terlupakan perannya.
Tertutup oleh keriaan pengunjung menikmati hidangan.
Sajian musik, atau bercengkrama dengan orang tersayang.
Padahal, tidak mudah menjadi bagian dalam industri jasa seperti bar.
Beragam kisah dan suka duka dialami mereka yang mencurahkan tenaganya.
Untuk melayani keinginan para pelanggan bar.
Sukanya udah pasti ya ketemu tamu di depan-depan bar yang lagi biasa, yang sekedar minum santai, ada yang sekedar untuk nikmatin musik sambil duduk-duduk di bar. Cerita bahagia memang mereka rasakan ketika bekerja di bar.
Tapi, kadang mereka juga harus menghadapi berbagai tingkah pelanggan.
Yang beraneka rupa.
Memang sih kadang-kadang ada beberapa pengunjung atau penikmat minuman yang kadang bersifat tricky.
Artinya yang terkadang membuat komplain yang dibuat-buat.
Tapi tentunya dengan harapan untuk mendapatkan produk gratis dari kami.
Demi keceriaan dan kenyamanan pelanggan.
Mereka harus tetap tersenyum memberikan pelayanan maksimal.
Mereka harus sabar, walau kadang rasa kesal berada di dalam hati.
Hadepin aja dengan ya santai aja, bawa santai.